Soal pembebasan bersyarat itu tentu peraturan perundang-undangannya sudah secara formal memenuhi syarat.
Dan Anda semua harus tahu pemerintah itu kan tidak boleh ikut masuk ke urusan hakim.
Kalau urusan hukuman dan membebaskan itu ya.
Kita membawanya ke pengadilan dengan bukti-bukti yang kuat.
Kalau sudah hakim berpendapat bahwa hukuman yang layak.
Kita tidak bisa ikut campur.
Kita hormati karena ini proses ketatanegaraan kan.